Menteri Keuangan Sri Mulyani berencana memberi cukai pada minuman kemasan.
Pemberian cukai ini ditujukan untuk pengendalian konsumsi minuman kemasan dengan pemanis.
Dan juga berkarbonasi yang dianggap sebagai pemicu obesitas dan diabetes.
Usulan tersebut didukung oleh Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Pengurus harian YLKI Sudaryatmo mengatakan pemberian cukai ini sebagai langkah preventif.
Untuk mengendalikan konsumsi minuman yang tidak menyehatkan.
Beban pemerintah dalam hal kesehatan pun akan lebih ringan.
Ia juga menyatakan bahwa pemberian cukai semacam di berbagai negara sudah lama dilakukan.
Dengan pengendalian tadi itu harapannya konsumsi masyarakat menurun.
Biaya yang dikeluarkan pemerintah untuk penanggulangan kesehatan.
Akibat konsumsi minuman ringan tadi juga berkurang.
Namun usulan cukai minuman kemasan mendapat beragam tanggapan dari warga.
Kalau menurut saya sih setuju ya.
Soalnya pemerintah melakukan kebijakan.
Kebijakan tersebut wajar-wajar aja.
Karena hal tersebut untuk mendulang pemasukan negara kan.
Aku sih pribadi enggak ya.
Soalnya aku yang biasanya emang minum agak kemasan gitu ya.
Selain Aqua, dinaikin kayak gitu agak berat juga sih. Keberatan ya?
Rencana pemberian cukai untuk minuman kemasan telah diajukan Sri Mulyani.
Kepada Komisi 11 DPR RI pada Rabu lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.